Makanya aku dan Andin minta tolong sama mama ya.
Tolong jaga rahasia ini rapat-rapat.
Jangan sampai orang lain tahu dulu ya, Ma.
Aku dan Andin.
Itu ingin menjaga kesehatan Papa Surya.
Reina bukan anak Roy.
Gemoynya Encis udah.
Ayo sini bangun yuk.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah sore, kita mandi yuk.
Papa mama udah pulang belum?
Aku mau ketemu mama papa dulu, Encus.
Boleh sih, cuman sebenarnya nggak tahu papa sama mama udah pulang apa belum.
Mau dicek dulu ke depan.
Abis itu mandi tapi ya.
Sini just iketin dulu rambutnya ya.
Habis bangun tidur rambutnya berantakan.
Boleh madep ke sana dulu, gemoy.
Pak Bos, Din.
Kita main yuk.
Bentar ya, sayang.
Mama sama papa ada urusan sama Oma.
Makanya papa sama mama pengen ngobrol sebentar sama oma.
Kamu sama Ancus dulu ya.
Mir, tolong jaga Rena ya.
Jangan biarin Rena masuk kamar mama.
Ini ada apaan ya?
Apa yang mau dibicarain Andin sama Pak Bos sampai Rena kagak boleh masuk kamar?
nggak pak bos
Bye.
Mama baca surat hasil tes DNA Roy dan Reina.
Ini yang buat mama sedih dan nangis.
Rena bukan anak Roy.
Jadi itu surat hasil tes DNA Rena sama Roy.
Mama selalu berharap.
Rena yang jadi sumber kekuatan mama.
Pelipur lara mama.
Bahkan waktu pertama kali mama ketemu Reina.
Mama langsung jatuh cinta.
Dan melihat ikatan cinta antara kamu sama Reina.
Mama menjadi sangat yakin.
Kalau Rena itu anaknya Roy.
Dan ada hubungan darah sama kita.
Keyakinan dan harapan mama.
Ternyata bukan cucu kandung mama.
siapa saja untuk curi
Saya.
saya merasa malas
Kalau dia bukan anaknya Roy, lalu dia anak siapa?
Mas.
Waktu itu kamu pernah cerita bahwa ada keluarga yang mau mengambil Rena. Siapa orang itu?
Please. Jangan ambil Rena dari hidup Mama.
Sepertinya udah saatnya gue cerita yang sebenarnya ke mama.
Mana?
Tetap di sini.
Mama tenang ya.
Tidak akan ada satu orang pun yang bisa mengambil Rena.
Dan kalau memang mama mau tahu.
kau akan mencobanya
Orang itu sekarang ada di depan mama.
Ibu kandungnya Reina.
Akhirnya selesai juga sesi kedua.
Tante, sorry nunggu agak lama tadi di toilet ada sedikit ngantri.
Nggak, cobain deh makanannya.
Gimana menurut kamu, enak atau enggak?
Kamu cocok atau enggak.
Sama pilihan menunya.
Yang ini coba.
Kalau dari rasa sih menurut saya ini udah.
Enak tante ya.
Udah enak beneran.
Ada yang kurang nggak?
Udah pas, Tante.
Kayaknya emang masakannya juga emang semuanya pasti enak sih, Tante.
Sesuai dengan lidah soalnya.
Jadi pilihan menunya kamu udah cocok?
Sabar nggak ya Angga nemenin Mama?
Mama kan orangnya detail banget.
Tante, sorry, Michi telepon, saya angkat dulu ya.
Tante rasa ini udah enak.
Tapi Tante mau coba satu pembanding lagi.
Satu pembanding lagi, Tante.
Berarti restoran lain ya, Tante?
Di mana, Tante?
Di Kebayoran Lama.
Ini nggak salah.
Dari Serpong ke Bekasi, terus ke Kebayoran Lama.
Kaki gue jadi agar-agar dah.
Gak ada apa-apa, Tante.
Saya mau cek di peta dulu di maps kira-kira.
Jaraknya berapa lama sampai ke sana?
Santai ya, saya cek dulu.
Rutenya merah semua nih jalanan.
Bisa-bisa 2,5 jam baru sampai.
Gak ada masalah, Tante.
Cuman agak macet.
Jadi kita agak lama sampai di sana, Tante.
Kalau begitu saya antar, Tante.
Elsa sudah diperiksa dokter.
Elsa dan kandungannya baik baik aja.
Jadi mama jangan cemas ya.
Allah masih menyelamatkan janinnya Elsa.
Sekarang waktunya papa makan dan minum obat.
Elsa masuk rumah sakit.
Dan mama sepertinya sengaja nggak bilang ke aku.
Elsa, kamu jalannya harus pelan-pelan, jangan sampai jatuh lagi ya sayangnya. Iya, Sa. Dengar kata.
Mama tuh ya. Kali ini kamu harus lebih hati-hati ya. Iya, Ma. Nino tadi udah bicara tegas sama
Andin sama Al. Dia udah bilang kalau mereka sama sekali nggak boleh ganggu kamu lagi. Apalagi.
Nyakitin hati kamu ya, Sa. Ya, sayang ya. Udah, kamu gak usah pikirin. Intinya sekarang harus jaga baik-baik kandungan kamu ya.
Nino udah bicara sama Mbak Andin dan Al, tapi kok semua baik-baik aja ya? Sikap Nino ke gue juga.
Nggak berubah dan Nino nggak ngebahas.
Berarti Mbak Andin dan Aldebaran belum bilang ke Nino kalau Reina anak kandung Nino. Kok bisa?
Apa jangan-jangan mereka sengaja rahasiain dari Nino supaya Nino nggak tahu kalau Rena itu anak.
Kandungnya. Bentar. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Ah, iya Pak. Gimana, Pak? No, Papa barusan dengar Elsa masuk rumah sakit. Apa benar? Iya, Pak. Ini baru aja.
Keluar dari rumah sakit. Kok kamu gak kasih tau papa sih, No? Loh, tadi aku sudah ngabarin ke mama.
Papa tahu dari mana kalau Elsa masuk rumah sakit? Aduh, Papa pasti makin curiga karena aku nggak kasih.
Tahu papa. Elsa kenapa masuk rumah sakit, No? Ada apa? Elsa tadi sempat ketemu sama Al dan Andin. Aku
Juga nggak tahu persisnya gimana, tapi Elsa sempat jatuh. Makanya dibawa ke rumah sakit karena perutnya.
Sakit, Pak. Untuk jelasnya.
Mungkin Bapak bisa tanya sama Al sama Andin. Tadi Papa udah telepon Andin. Andin bilang Elsa baik-baik aja.
Ya sekarang sih Elsa udah baik baik aja, Pak. Ini baru aja keluar dari rumah sakit, kita mau pulang.
Cuman aku harap kalau Al dan Andin udah gak ganggu Elsa lagi ya, semua akan baik-baik aja. Tapi.
Kalau mereka masih ganggu ya bisa-bisa Elsa begini lagi, Pak. Selama Nino belum tahu kalau Reina itu.
Putri kandungnya.
Rahasia gue aman. Tapi sampai kapan? Andin dan Al ganggu Elsa. Kenapa, No? Ini ada apa lagi, No? Kalau itu aku.
Kurang paham, Pak. Ya udah, pesan Papa. Tolong kamu jagain Elsa ya. Ya, Nok ya. Iya, Pak. Udah itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam.

Kita. Jangan sekarang.
Ada masalah apa lagi nih?
Apa masih ada hubungannya?
Atau ada masalah lain?
Ya Tuhan, berapa lama aku bisa menahan Papa untuk tahu soal masalah Rena ini? Cuma satu pintaku, Tuhan, tolong sehatkan suamiku. Jangan biarkan dia jadi korban karena keegoisan Elsa. Kalau saja dulu aku tidak tutupi kejahatan Elsa.
Mungkin masalah ini nggak jadi serumit ini. Besok saya ada jadwal pemotretan.
Aku gak ke mana-mana kok.
Habis jalan sama teman aja.
Bukan lagi ngurusin masalah Elsa kan?
Kamu cuma punya waktu 30 hari dari Om.
Dan sekarang sudah hari ke-9.
Jadi secepatnya kamu selesaikan.
Dan setelah itu kamu lupakan Elsa selama lamanya.
Om yang akan buka mulut ke Pak Randy.
Soal majalah itu.
Oh iya, satu lagi.
Kamu besok ada jadwal pemotretan?
Jam 2 siang di Menara Momenta.
Tadi pimpinan redaksi City Style hubungin aku.
Terus dia minta aku buat jadi model mereka.
Terus mereka nanya ke aku.
Model-model siapa aja yang pernah kerja bareng sama aku.
Biar nggak sama lah modelnya gitu, Om.
Om bisa kirimin aku portofolionya kan?
Biar aku kirim ke mereka.
Kenapa tiba-tiba majalah City Style mengontak Ricky?
Bahkan pimpinan redaksi langsung yang telpon.
Dan kenapa ngubunginnya ke Ricky?
Padahal Ricky kan ada manajemen.
Nanti biar saja Om yang kirim itu.
Kalau gitu boleh saya tahu nama majalahnya dan tahun berapa terbitnya, Pak?
Biar saya coba cari sendiri.
Saya nggak bisa kasih tahu Pak Randy soal ini.
Saya sudah janji sama Ricky untuk kasih dia waktu.
Nama majalahnya itu.
Dan itu terbitan tahun 2006.
Tapi bulan berapanya saya nggak terlalu ingat.
Karena udah lumayan lama juga.
Apa ini ada hubungannya dengan Pak Randy?
What's going
Keluar.
Mama gak ngerti.
maksudnya mama gak ngerti
Mas harus hati-hati.
Ini itu Reina.
Mama.
ndik tuh reina mah
Tapi ini nekat.
Tapi dia bilang
Sebenarnya Mas Al tidak memindahkan.
Karena makam Nindi itu kosong.
Jelasin ke mama.
Karena perbuatan Elsa. Jadi.
Kemarin tentang makam Nindi.
Jelasin ke mama.
Karena perbuatan Elsa.
Jadi waktu itu aku pernah.
Pernah di penjara.
Dan melahirkan di sana.
Tapi aku kasihan.
Sama anak aku.
Kalau dia ada di dalam penjara.
Dan akhirnya aku menitipkan ini.
Supaya dia bisa mendapatkan kehidupan.
Elsa membuang Nindi ke panti asuhan.
Dan Elsa memberitahu aku.
Kalau Nindi sudah meninggal.
Dan ternyata Elsa juga.
Yang sudah membuat makam kosong.
Dia itu adik kamu.
Kok tega sekali.
Dia berbuat itu sama kamu.
Aku juga gak tahu.
Aku juga kecewa.
Dewa.
aku juga gak tau
gak tau apa apa which i can do

tapi kali kebebasan
Ma.
Sini.
Atau.
Aku itu mengiranya.
Soalnya aku sempat mendengar.
Selingkuh dan hamil anak Roy.
Membalas dendam ke Andin.
Alasanku menikahin Andin adalah supaya aku bisa mengadopsi Reina.
Tes DNA Rena dengan kerangka Roy.
Dan Mas Nino.
Nino selama ini begitu peduli dan sayang sama Reina.
Apa mungkin karena dia merasakan ikatan dengan Reina?
Nino ditusuk, Ma.
Aku mau berdoa buat Om Baik.
Rena udah bisa sholat.
Aku mau doain Om baik.
Tolong jagain Om Baik ya Allah.
Jangan biarin Om Baik sakit.
Rena juga merasakan adanya ikatan cinta dengan Nino.
Ayah dan anak.
Nino sama sekali belum tahu.
Aku dan Mas Al berusaha untuk mencari waktu yang terbaik.
Dan dia pasti akan marah sama Elsa.
Dan kemungkinan besar papa pasti akan tahu.
Aku cuma menjaga kesehatan papa.
Aku takut papa kenapa.
Makanya aku dan Andin minta tolong sama mama ya.
Tolong jaga rahasia ini rapat-rapat.
Jangan sampai orang lain tahu dulu ya, Ma.
Aku dan Andin.
Itu ingin menjaga kesehatan Papa Surya.
Karena kemarin Papa Surya baru keluar dari rumah sakit karena serangan jantung.
Tapi maksud mama ini bukan masalah sepele, bukan masalah kecil.
This is a serious matter.
Kalian harus terus terang.
Kami tahu. Kami tahu, Ma.
Kami akan ceritakan ke semua.
Kami hanya menunggu waktu yang tepat, Ma.
Untuk menjelaskan ini semua.
Jadi bantu kami ya, Ma.
Mama, jangan.
Sedih ya. Kamu juga jangan.
Bingung.
Gak akan kehilangan Rena.
Dan Rena sangat.
Rena udah menjadi keluarga Alfariku, Ma.
Pimpinan redaksi majalah City Style.
Apa itu Ibu Jennifer langsung?
Dia malah menghubungi Ricky langsung.
Saya jadi penasaran.
Sebaiknya saya cari tahu aja.
Bu, ada telepon dari Pak Martin, Big Star Management.
Katanya manajernya model Ricky Alexander, Bu.
Baik, Bu, sama-sama, Bu.
Halo, selamat sore. Saya Jennifer.
Saya Martin, manajernya Ricky Alexander.
Portofolionya Ricky bisa dikirim ke email kantor kami langsung?
Sebelumnya saya ingin bertanya sesuatu sama Anda.
Kenapa Anda menghubungi Ricky langsung?
Bukan lewat manajemen.
Apa ada orang di balik ini?
Yang meminta Anda untuk melakukan ini semua?
Meminta portfolionya Ricky.
Dan orang itu bernama Randy.
Sama Randy. Maaf, Randy.
Siapa ya? Jadi memang kebetulan staff kami ada.
Kontaknya Ricky Alexander dan saya nggak ingat dia ada di bawah manajemen.

Ini juga project special edition majalah City Style, jadi saya sendiri yang
Atau dia memang bekerja sama dengan Pak Randy?
Oke, Bu Jennifer. Saya akan siapkan dan segera kirim portfolionya.
Oke, baik. Saya tunggu. Nanti staf saya akan mengirim email saya ke Bapak langsung.
Terima kasih, Pak Martin.
Ada masalah apa sebenarnya antara Randy, Pak Martin, dan Ricky ini ya?
Ya udah aku panggil Rena dulu sebentar ya.
Mama takut.
Mama tahu gak baik menutupi identitas Rena terlalu lama.
Mau gimana pun.
Juga Nino itu ayah kandungnya Reina.
Mama takut Rena ninggalin mama karena mama bukan oma kandungnya Rena.
Mama itu adalah oma terbaik buat Rena.
Mama itu adalah orang pertama.
Sosok oma pertama untuk Rena.
Orang pertama yang memberikan Rena kasih sayang secara tulus.
Memberikan kasih sayang seorang nenek.
Jadi pasti mama selalu akan ada di hatinya Rena.
Mama berharap begitu, Al.
Gak mau kehilangan Reina.
Karena bagi mama.
Rena itu pengganti Roy.
Pelipur laranya mama.
Mama gak usah takut.
Selama ada aku di sini.
Gak ada seorang pun yang bisa merebut Reina dari kita, Ma.
Gak akan ada.
Tuh, cantik kan?
Mah, kenapa sedih?
Ncus juga gak tahu.
Terus hibur oma biar oma gak sedih lagi.
Mah, Oma masih sedih gak?
Udah gak sayang.
Malah Oma pengen ketemu sama kamu.
tiapnya jangan lari ya
Jangan keluar dulu.
Kalau gue rada lancang.
Sebenarnya sih gue penasaran dari kemarin.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Kok dari kemarin orang.
Pada gimana gitu sama Rena.
Gue makanya kepo.
Mas Al udah izinin aku untuk cerita semuanya ke Mirna.
Mungkin ini saatnya.
Kita ngobrol di belakang ya.